Sementara itu ratusan rumah warga di Sukabumi, Jawa Barat rusak parah akibat tanah bergeser.
Warga yang khawatir pergeseran tanah akan melebar mengungsi ke rumah kerabat.
Warga berharap pemerintah merelokasi mereka ke tempat yang lebih aman.
Hingga Jumat pagi, ratusan rumah di Desa Cimenteng dan Desa Narakjaya.
Kecamatan Curug Kembar, Kabupaten Sukabumi masih rusak berat akibat pergeseran tanah sejak Minggu pekan lalu.
Tiba-tiba tanah terbelah dan membuat rumah-rumah warga ikut terbelah dan hancur.
Khawatir pergeseran tanah semakin lebar, warga pun mengungsi ke kerabat yang jauh dari dua desa tersebut. Mulai Minggu itu sore. Minggu sore ya. Terus sampai sekarang? Sampai sekarang masih. Banyak rumah yang rusak nih, Kang? Ya banyak. Hampir semua lah daerah desa Nagrak Jaya ini kan hampir semua. Hampir semua rusak. Terus yang warga yang diinginkan tuh apa sih, Kang, sebenarnya? Yang diinginkan ya ada sumbangan dari pemerintah ditempatin yang tempat yang kuat lah istilah.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Sukabumi mencatat.
Sedikitnya 47 rumah mengalami rusak sedang, 14 rumah mengalami rusak berat, dan ratusan rumah mengalami rusak ringan.
Untuk rusak berat diperkirakan 14 rumah, untuk rusak sedang 47, dan untuk rusak ringan ya sekitar 100 lebih.
Mengantisipasi terjadinya pergeseran tanah lagi, personel TNI, relawan BPBD dan PM.
Kabupaten Sukabumi mendirikan tenda darurat untuk mengungsi.
Ahmad Fikri, Sukabumi.